Tak sedikit orang punya impian sendiri tentang gelaran pernikahan idamannya.
Mempelai berkereta kencana dengan iring-iringan kuda layaknya pernikahan di cerita dongeng.
Mungkin itulah pernikahan impian bagi Saifuddin, warga Bulungan, Jepara, Jawa Tengah.
Dengan senyum mengembang di bibir, Saifuddin menuju rumah calon pasangan hidupnya.
Aidatul Hasanah yang berjarak 1 km dengan menaiki delman.
Ia juga diiringi rombongan yang menunggang 11 kuda.
Keberadaan iringan pengantin dengan rombongan berkuda pada Minggu 8 Mei lalu ini pun.
Mengundang perhatian warga sekitar.
Tak sedikit yang mendokumentasikan dengan kamera telepon genggam.
Saifuddin sendiri mengaku sengaja membawa rombongan berkuda menuju rumah mempelai wanita.
Karena ingin menyalurkan hobi berkudanya yang sudah disukainya.
Sejak usia 5 tahun.
Ya, suka naik kuda.
Bawa berapa kuda ini?
Ini yang mengiringi teman-teman semua atau gimana?
Senang.

Suka ngopi.
Video rombongan keluarga pengantin pria di Desa Ciranca, Kabupaten Majalengka, Jawa Barat ini viral di media sosial.
Pasalnya, rombongan yang mengantar pengantin pria itu disebut berjumlah 3.000 orang.
Banyak warganet yang kemudian penasaran dengan acara pernikahan yang dihadiri banyak warga tersebut.
Tak sampai di situ, sejumlah akun media sosial juga turut membagikan ulang momen unik tersebut, termasuk Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Pada detik.com, sang mempelai pria Irfan Nurdiansyah mengaku kaget jika acara pernikahannya pada Senin 9 Mei ini viral di media sosial.
Irfan mengaku rombongannya terlihat banyak karena merupakan gabungan antara dirinya dengan rombongan sang mempelai wanita, Diva Nuryanti.
Namun jumlahnya tidak mencapai 3.000 orang.
Sebagian kan ada juga yang dari sini, Ini masih keluarga, ada yang nungguin di sini. Oh, iya.
Nah, sebenarnya itu jumlahnya berapa kalau
Sebenarnya jumlahnya berapa?
Kira-kira tuh dikira-kira.
Diketahui memang sudah menjadi tradisi warga desa setempat.
Tak hanya keluarga, namun para tetangga juga ikut mengantar ke acara hajatan seperti pernikahan.